Kagak, cari angin aja.
Bu Nurnya ada di belakang.
Eh, sudah datang.
Bapak makannya di depan aja ya.
Tolong sekalian airnya ya.
Jago banget ya.
Ah, biasa aja.
Bikinnya cepet sama hasilnya bagus.
Mak pergi dulu ya.
Istrinya Kang Tisna.
Temennya Bang Ojak.
Baru 3 hari, Mak.
Ya udah, mak mau jalan dulu ya.
Iya.
Sebentar lagi mau nikah tuh.
Nikah sama siapa?
Sama mantan pacar SMA nya.
saya ga mau beli
Saya nggak mau beli.
Ini saya bawa jauh dari Baduy.
Di sini nggak ada yang jual.
Emang apa bedanya sama madu yang dijual di toko?
Ini asli dan berkhasiat.
Ah, semua madu juga ngakunya berhasiat.
Tapi ini beda, Mas.
Ini belum ada mereknya.
Beda sama yang di toko sana.
Ini bisa menambah vitalitas.
Bagus buat yang pengen punya keturunan.
Jak, gue mesti ngelakuin apa ya supaya gue dapetin Ani? Ogah.
terima kasih bang
Soal cewek.
Sebotolnya berapa?
Murah, cuman cepet.
Iya, murah kan?
Ngomong-ngomong, udah punya anak belum?
Wah, pas ini. Mudah-mudahan setelah minum madu ini tokcer ya, Mas.
Tapi cara minumnya gimana? Langsung minum gitu aja?
Gampang kalau buat vitalitas dicampur kuning telur ayam kampung, Mas.
Emang kalau pakai kuning telur ayam biasa nggak bisa ya?
Bisa, cuman lebih dahsyat pakai kuning telur ayam kampung.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Ya, Mas. Ya, selamat mencoba ya.
Mak, katanya lagi deket ya sama temen SMA nya dulu.
Wah, udah jadi omongan, Mak. Semua udah pada tahu.
Saya boleh dicicil nggak?
Ini Jak, 50.000 dulu.
Lo beli di mana itu?
Tadi ada yang jual keliling.
Gue bagi dikit dah.
Ih, jangan atuh, Jak.
Saya yang belinya aja belum nyobain.
Ah, itu kan cuma teman lama saya.
Kagak ada apa-apanya kok.
Kalau cuma teman biasa, kenapa sering datang ngapelin emak?
Assalamualaikum be.
Babe mau ke mana?
Kagak, cari angin aja.
Kalau gue ke sini tuh mau ngopi.
Masa mau piknik?
Katanya lu nyerah ya ngejar si Ani.
Takut bersaing sama gua.
Eh Lim, enak aja lu kalau ngomong.
Mending lu terus terang aja sama gua.
Kalau lu takut saingan sama gua.
Lim, biarpun gue mundur buat ngejar si Ani, emang lu yakin bisa dapetin Ani?
Baik, Bang. Tumben rajin.
Mending main catur yuk.
Enaknya sambil minum es dawet tuh, cuy.
Enggak, makasih ya.
Kalau lu bisa mendapatkan Ani, gue cium tangan lu.
Bener lu ya.
Catet aja lu tempel-tempelin di sini tuh.
Lo berdua ngomongin siapa?
Tadi gua dengar nyebut-nyebut nama Ani.
Jak, beli telur ayam kampung di mana ya?
Di pasar banyak. Emang bakal apaan?
Ini Jak, kata yang jual madunya, biar dapat khasiatnya, minum madunya dicampur kuning telur ayam kampung.
Iya bener tuh, bagus. Biar lo lebih strong.
Emang kamu sering ya, Jak, minum madu campur kuning telur ayam kampung?
Pernah, tapi gue gak kuat.
Bau amisnya yang gua kuat.